Pemain Honda DBL All Star mulai menjalani latihan perdana.
Dalam lawatan ke Los Angeles, Amerika Serikat.
Selama lebih dari 2 jam, mereka dilatih oleh Jordan Lowly.
Yang juga menjadi pelatih pribadi beberapa bintang NBA.
Para pemain Honda DBL All Star ini dilatih menggunakan teknik.
Menggiring bola alias dribbling, mengoper bola, bertahan dan menyerang.
Pelatihan dilakukan Jordan dengan cara menyenangkan.
Tetapi tetap memperhatikan teknik dan kemampuan setiap individu pemain.
Jordan pun kerap mengoreksi pemain yang salah menerima instruksinya.
Selain mengajarkan teknik, Jordan memberikan motivasi kepada para pemain muda ini.
Untuk terus berlatih mengasah kemampuan basket.
Agar bisa tumbuh menjadi pemain profesional.
And one thing that is like above and beyond anybody.

And while, even through drills or skills that we struggle
With, you can tell the genuine love and yearning to get better and develop.

jadi itu luar biasa
And every student. So it's awesome. Every single
Time I get a DBL group together, anybody from the
Berlatih langsung di Amerika.
Menjadi pengalaman baru bagi para pemain dan tim pelatih Honda DBL All-Star 2020.
Materi latihan Jordan Lawley menarik.
Dan baru didapat saat berlatih di Amerika.
Bagus ya, bagus banget ya, terutama untuk di individual skill gimana kita.
tidak semua pengalaman yang ada di lapangan ini terdapat di indonesia
Yordan. Jadi sangat bagus sih materinya. Seru, seru banget. Bener-bener.
Pengalaman baru yang benar-benar bikin banyak pengalaman datang, seperti tidak semua pengalaman yang ada di lapangan ini terdapat di Indonesia. Jadi Justin sangat senang sekali karena latihannya emang tadi seru banget dan membawa banyak pengalaman baru ke Justin.
Selain itu, para pemain Honda DBL All Star 2021.
Akan berlatih dengan asisten pelatih Los Angeles Lakers.
Setelah menjalani pemusatan latihan,
Mereka akan mengikuti turnamen melawan klub lokal di Amerika.